KPU telah menyelesaikan rekapitulasi suara Pilpres secara nasional di 38 provinsi.
Calon Presiden 2024 Ganjar Pranowo berencana akan melaporkan sejumlah dugaan kecurangan yang terjadi pada pemilu 2024.
Kita sudah siap dari awal, kan semua calon siap dari awal semuanya.
Yang tidak biasa adalah cerita-cerita yang muncul di masyarakat yang kita mesti buktikan kondisinya itu.
Semua ada awalnya, semua ada akhirnya.
Maka kita akan sudah mengawali dan kita akan mengakhiri dari timing dan waktu-waktu yang sudah diberikan oleh undang-undang.
Sementara itu, Partai Gerindra memastikan pasangan calon Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka siap menghadapi gugatan pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Sekjen Gerindra Ahmad Muzani mengaku menghormati proses hukum yang bakal bergulir di MK.
Namun ia yakin gugatan pemilu itu akan kalah karena memiliki bukti yang lemah.
Kami dari pasangan 02 siap untuk memperkuat keputusan KPU yang akan diumumkan malam hari ini.
Kami akan buktikan bahwa gugatan yang mereka ajukan adalah gugatan yang lemah.
Bukti yang tidak akurat dan akurasi yang tidak pas.
karena itu kami akan memperkuat atas apa yang akan diputusan oleh kpu pada malam hari ini berkaitan dengan keputusan pilpres
Memperkuat atas apa yang akan diputuskan oleh KPU pada malam hari ini berkaitan dengan keputusan Pilpres.